Hilangnya 2.404 surat suara pemilihan bupati saat pilkada di Cirebon, Jawa Barat Rabu pagi.
Membuat Panwaslu dan kepolisian memeriksa 4 orang saksi yang terdiri dari 2 petugas PPK dan 3 warga.
Namun hingga saat ini petugas belum menentukan tersangka dan masih melakukan penyelidikan.
Sementara di Tapanuli Utara, Sumatera Utara, kantor KPU diserbu warga yang membuat 5 komisioner KPU dievakuasi ke Mapolres setempat.
Petugas Sentra Penegakan Hukum Terpadu atau Gakumdu Panwaslu Kabupaten Cirebon.
Masih melakukan pendalaman terkait hilangnya surat suara di Desa Dana Mulia, Kecamatan Plumbon.
Panwaslu dibantu petugas kepolisian Resort Cirebon sudah memeriksa 4 orang, termasuk 2 petugas PPK dan 2 warga yang berada di lokasi.
Dari pemeriksaan itu, petugas belum bisa menyimpulkan nama di balik hilangnya 2.404 surat suara tersebut.
Tapi Panwaslu sendiri sudah mengantongi beberapa nama, Kang, untuk di.
Sudah dan sudah dilakukan.
Dari unsur mana aja itu, Pak? Dari unsur PPK 2 orang dan masyarakat 2 orang.
Sebagai penanggung jawab karena posisinya masih ada di kantor ataupun kesekretariatan PPK.
Sementara itu, aksi penyerbuan warga ke kantor KPU Tapanuli Utara.
Diduga terkait protes kecurangan yang dilakukan oknum pegawai KPU setempat.
KPU Sumatera Utara menyatakan para pengunjuk rasa merusak alat penghitungan cepat.
Sejumlah formulir C1 atau hasil penghitungan suara di TPS juga diambil paksa pengunjuk rasa.
Aksi ini membuat ketua dan 4 komisioner KPU Tapanuli Utara menyelamatkan diri dalam markas Polres setempat.
Mereka belum berani ke kantor KPU Taput karena belum ada jaminan keamanan.
Akibat aksi ini, pengiriman data untuk penghitungan KPU terganggu.
Tahapan pilkada dari sidang pleno rekapitulasi suara di panitia pemilihan kecamatan.
Hingga di sidang pleno KPU Taput terancam tidak berjalan dengan baik.